Presiden Joko Widodo membeli sapi berbobot 1,2 ton seharga 90 juta rupiah.
Untuk dikorbankan di Masjid Agung Provinsi Banten pada Hari Raya Idul Adha 1440 Hijriah mendatang.
Tidak ada perawatan khusus dari pedagang terhadap sapi jenis simental tersebut.
Karena 3 tahun terakhir menjadi langganan keluarga Jokowi.
Inilah jenis sapi simental yang telah berusia 4 tahun dengan bobot 1,2 ton.
Sapi ini menjadi pilihan Presiden Joko Widodo untuk dikurbankan pada Hari Raya Idul Adha 2019 mendatang.
Presiden Jokowi membeli sapi ini seharga 90 juta rupiah.
Dari pedagang hewan kurban spesialis hewan sapi berukuran besar.
Yang berlokasi di Kelurahan Karangtengah, Kecamatan Karangtengah, Kota Tangerang, Banten.
Ini merupakan tahun ketiga Presiden Jokowi membeli sapi kurban di lokasi ini.
Rencananya sapi akan dikorbankan untuk masyarakat Provinsi Banten melalui Masjid Agung Banten.
Sang pedagang Matroji mengaku
Tidak ada perawatan khusus terhadap sapi pilihan presiden tersebut.
Semua perlakuan terhadap sapi berukuran besar sama saja.
Termasuk pemberian asupan makanan. Ini dikasih makan, bagus. Makannya apa, Pak?
Sementara itu, petugas Dinas Ketahanan Pangan Kota Tangerang Senin sore
Memeriksa kondisi kesehatan hewan kurban yang telah berada di lapak-lapak pedagang.
Pemeriksaan meliputi kesehatan gigi dan mulut.
Untuk memastikan hewan kurban bebas dari penyakit antraks,
Ataupun penyakit kaki dan mulut.
Untuk memastikan bahwa hewan kurban yang dijual di Kota Tangerang itu kondisinya sehat.
Kalau pada saat dipotong kemudian kita melihat misalnya ada cacing.
Itu sebaiknya tidak diambil.
Kita dilaporkan kembali kepada penjual untuk ditukar.
Menjelang Hari Raya Idul Adha terjadi kenaikan harga hewan kurban.
Khususnya sapi, sebesar 30% dibanding tahun sebelumnya.
Saat ini harga termurah untuk sapi kurban di lapak pedagang di Kota Tangerang.
Mencapai 23 juta rupiah per ekor.
Perkembangan motorik kakinya terhambat dan lemah.
Sehingga saat ini ia tidak bisa menggunakan kedua kakinya.
Tak dipungkiri pernah terlintas di benaknya.
Namun langsung ditepisnya pikiran itu.
Keterbatasan yang dialaminya justru ia pandang sebagai sebuah perjuangan.
Yang ia yakini bisa dilewati.
Di tengah kondisinya.
Sintia masih bisa berjuang untuk mencari nafkah untuk keluarganya.
Ayahnya juga sakit keras dan hanya bisa terbaring di tempat tidur.
Kondisi yang Cynthia alami sekarang ini sebenarnya awal mula ceritanya itu kayak gimana sih?
Awalnya itu pas ibu ngandung aku umur 6 bulan.
Dan memang harus di.
Segera disesar untuk nyelamatin ibu.
Jadi dulu itu otakku rusak.
Otot bagian kaki.
Jadi pengaruhnya ya ke sekarang ini.
Selain Cynthia yang juga kondisinya seperti ini.
Kemudian ayah juga sakit ya.
Kalau ayah kenapa itu?
Saya terkena kanker nasofaring.
Katanya sih untuk saat ini kondisinya udah benar-benar udah nggak bisa.
Istilahnya apa ya?
Hanya bisa berharap keajaiban Tuhan.
Sejak ayahnya sakit pada tahun 2009.
Sang kepala keluarga tidak bisa mencari nafkah.
Ibunya saat itu hanya bekerja serabutan.
Ia pun terketuk hati untuk membantu perekonomian keluarga.
Sekalipun ia memiliki dua saudara.
Kakak laki lakinya sudah berkeluarga.
Tinggal terpisah dan jarang berkomunikasi.
Sementara sang adik masih duduk di bangku sekolah dasar.
Yang juga butuh banyak biaya.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Sang ibu juga membuat dan menjadi reseller rempeyek.
Cynthia dan adiknya juga turut membantu.
Seperti proses pengemasan dan pemasaran ke beberapa relasinya.
Satu kantong plastik peyek kacang atau teri dihargai Rp3.000.
Bahkan Cynthia sempat mencoba berjualan di jalanan sekitar rumah sakit tempatnya berobat.
Video perjuangan remaja ini pun sempat viral di media sosial.
Berjalan dengan merangkak dan mengalungkan peyek di lehernya.
Ia menjajakan peyek buatan ibunya.
Ia tidak pernah malu dengan kondisinya.
Baginya, ia jauh lebih malu jika tidak bisa berbuat apa-apa untuk keluarganya.
Sayang, kurang dari sebulan ia berjualan di luar rumah.
Kondisi ayahnya yang kian menurun dan ibunya yang harus bekerja membuatnya tidak bisa meninggalkan rumah.
Namun, ia tetap membantu menitipkan dagangan ibunya ke warung.

Ruang gerak Cynthia semakin terbatas sejak ayahnya sakit.
Termasuk dalam pendidikannya.
Terakhir, Cynthia mendapatkan ijazah SMP di sebuah sekolah formal.
Pada jenjang lanjutan, Cynthia terpaksa melanjutkan pendidikan program paket.

Sekolah yang ia jalani secara online setahun terakhir ini sambil merawat sang ayah.
Cynthia berarti sekarang ini kegiatannya paket C ya?

Absen setiap hari.
itu kayak gimana tuh

Kalau ada tugas yang harus dikerjain, lihat materi di Google Classroom.
Oke, kamu cita-citanya pengen jadi apa sih? Kalau aku tertarik dengan dokter, cuman ya tertarik dengan hukum juga sih.
Di mata keluarga, sosok Cynthia adalah sosok yang suka membantu dan ceria.
Semangatnya itulah yang membuat ibunya menjadi sekuat seperti saat ini hingga.
Bisa mencari nafkah menghidupi keluarga.
Dengan kondisi Bapak yang sebelumnya kerja, kemudian sakit, dan tentunya pasti butuh biaya. Kemudian Cynthia juga butuh pengobatan. Iya.
Ya nggak cukup. Ya nggak cukup, kita ya kadang ya dulu sering disuruh orang nyetrika.
Baju orang dari sana ke sini, sana ke sini. Kadang ada orang punya hajatan, kita.
Disuruh ya masak nasi, korah-korah atau apa gitu. Apa pun ibu lakukan. Iya. Apa yang ada di
Benak Ibu sekarang apa yang Ibu pikir? Ya, yang udah di benakku ya semoga kehidupanku bisa berubah.
Sama seperti remaja seusianya, Cynthia ingin merasakan bepergian keluar rumah.
Kepada tim CNN Indonesia, Cynthia menyampaikan keinginannya yang sederhana, yaitu melihat salah satu taman kota di Surabaya.
Kami pun berupaya.
Mewujudkan keinginan Cynthia.
Raut kegembiraan di wajahnya.
Gimana? Ngelihat situasi baru.
Senang juga karena kan.
Udah lama nggak lihat.
Kota Surabaya ya dengan.
Taman Bungkulnya yang cantik ini.
Aktivitasmu selain di rumah jaga orang tua.
Kalau jualan peyek sih aku.
Sementara karena kondisinya lagi.
Karena ayah kan kondisinya.
Justru dia yang membutuhkan.
Kaki Cynthia memang tidak.
Sosok Cynthia menggambarkan.
Sosok anak yang tak pernah lelah.
Dan terus berjuang.
Untuk sembuh demi keluarganya.
pakai kita menggalakkan
Waktu dia datang dulu itu kontrol duduknya buruk.
Jadi dia kemampuan untuk duduknya itu masih belum bagus.
Sekarang dia sudah baik, kan jadi sudah duduk dengan tegak ya, dengan baik.
Juga ada kekakuan di beberapa otot ya yang dulu dibandingkan sekarang sudah berkurang.
Usaha tidak mengkhianati hasil.
Itulah kata-kata yang cocok menggambarkan sosok Cynthia.
Namun kegigihan Cynthia untuk terus berobat nyatanya perlahan mulai menghasilkan buah yang manis.
Menurut dokter yang menangani Cynthia, kondisi yang dialaminya secara medis dinamai spastic diplegia cerebral palsy.
Kondisi ini membuat otot gerak.
Anggota bawah menjadi kaku.
Namun hal ini tidak memengaruhi kecerdasan otak dan anggota gerak bagian atas.
Cynthia masuk di CP diplegia spastik. Nah,
Dan CP ini keparahannya juga bermacam-macam, ya. Apa namanya?
Tidak semua CP kecerdasannya terganggu.
Ada yang kecerdasannya tetap normal ya, contohnya Cynthia.
Kan dia kecerdasannya tetap baik.
Anggota gerak atas dia juga baik.
Yang bawah yang terganggu.
Nah, untuk anak-anak seperti ini, itu ya belajar kan masih bisa.
Sekolah insya Allah bisa.
Dan juga nantinya mencari nafkah ya, berkarir juga tentunya juga bisa.
Setahun lalu, Cynthia mulai memberanikan diri untuk melakukan pengobatan.
Alasannya baru mulai pengobatan saat itu.
Karena ia takut membebani ibunya.
Apalagi ia masih punya tanggung jawab untuk merawat ayahnya.
Namun setelah yakin dan mengetahui pengobatannya dijamin oleh pemerintah.
Akhirnya ia mulai menjalani pengobatan.
Dalam satu minggu, ia menjalani terapi sebanyak dua kali di Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Bukan tanpa.
Tantangan tentunya.
Awalnya setiap kali pengobatan ia didampingi ibunya.
Namun karena kondisi yang tidak memungkinkan.
Cynthia terpaksa harus menjalani pengobatan sendiri.
Tak dapat dipungkiri, pertolongan dari tangan-tangan Tuhan kerap menghampirinya.
Kala itu ia ditawari untuk menggunakan ambulans secara gratis.
Untuk mengantarnya setiap kali menjalani terapi di rumah sakit.
Dalam sekali terapi, ia bisa menghabiskan waktu seharian.
Artinya, ketika ia menjalani pengobatan, ibunya akan mengambil libur untuk menjaga sang ayah di rumah.
Semangatnya untuk sembuh begitu kuat.
Sekalipun harus melalui proses yang
Melelahkan dan menyakitkan.
Perubahan yang tadinya secara medis dianggap mustahil.
Kini tampak membuahkan hasil.
Tadi habis latihan? Iya. Berapa kali lewat nih di paralel?
Kurang lebih 5 kali, Mbak. 5 kali?
Ada perubahan nggak dulu waktu dari pertama sampai sekarang?
Ada sih Mbak, lebih kuat aja jalan jauh sekarang.
Usaha kamu untuk sembuh, Cynthia, untuk bisa beraktivitas normal, sejauh ini apa aja yang sudah kamu lakukan? Iya. Dilakukan.
Terus latihan di rumah, apa yang diajarin di sini diulang, berdoa nomor satu.
Support dari tenaga medis di sini juga berarti.
Iya, baik-baik di sini semua baik-baik.
Apa yang ada di benak kamu sekarang sampai
Yang di benak saya adalah.
Gimana pun hasilnya nanti, aku akan terima dengan lapang dada.
Yang penting aku udah berusaha sampai sini sendirian.
Ngelakuin dengan yang terbaik, dengan maksimal.
Senyum.
Tak pernah pudar.
Menjerit. Namun.
Cynthia memilih untuk bersyukur. Beban di
Berat. Berjuang.
Untuk sembuh, berjuang melawan.
Berjuang untuk menjadi penguat keluarga.
Kita semua bisa belajar bahwa keterbatasan tidak menghalangi untuk terus bermimpi.
Cynthia mengajarkan kepada kita bahwa kebaikan bisa dilakukan dengan cara sederhana.
Dan dengan orang terdekat sekalipun, yakni untuk keluarga.
Kisah selanjutnya adalah pejuang keluarga lain yang tak pernah berhenti menyerah meski di usia senja.

Paci yang tinggal di Jakarta karena menyewa sebenarnya, dan ini adalah rumah tinggalnya. Jadi sebenarnya donasi dari Sahabat Baik itu sudah sampai ke kakek.
Ya, alhamdulillah semuanya sudah tersalurkan dengan sempurna sekitar 30.100.000.
Oke, dan kita sekarang mau lihat apa saja sih donasi berbuat baik yang sudah diterima oleh Kakek Abbas.
Dan dimanfaatkan untuk apa saja gitu ya, Katia.
Abbas Hidayat lahir 84 tahun lalu di Tasikmalaya.

Namun sebagian besar hidupnya dihabiskan.
Untuk mengadu nasib di Jakarta.
Kamar sempit berukuran 2,5 kali 2 meter yang terletak di Mampang Prapatan inilah satu-satunya tempat berlindung.
Hari-harinya dilalui dengan menjadi tukang patri panci.
Sebuah pekerjaan yang mungkin makin usang dimakan zaman.
Keahliannya mematri didapat dari pekerjaan pertamanya saat datang ke Jakarta tahun 1967 lalu.
Yakni mengerjakan talang atap rumah seng.
Namun lama kelamaan atap seng sudah mulai ditinggalkan orang.
Abbas pun berpindah mematri perabotan rumah tangga.
Sejak awal tahun 2000-an.
Para ibu rumah tangga dan pemilik warung mulai meninggalkan kompor minyak tanah dan beralih ke kompor gas.
Sejak itulah Abbas kehilangan banyak pelanggan.
Sekali mematri, Abbas biasanya tidak mematok harga.
Kadang ia diupah 10 atau 20 ribu rupiah, tergantung besarnya lubang yang ditambal.
Keuntungan dari mematri dipakai Abbas untuk kebutuhan makan sehari hari.
Dan juga membayar uang sewa rumah sebesar Rp350.000 per bulan.
Jika masih ada sisa, ia kirimkan untuk istri dan anak anaknya di Tasikmalaya.
Namun, tubuh renta Abbas tak bisa lagi dibohongi.
Ia tak bisa berlama-lama di jalanan. Sebelah matanya juga sudah lama pudar.
Dan hanya mengandalkan mata.
Makanan untuk melihat dan beraktivitas.

Lagi nggak punya kayu bakar waktu itu.
Terpaksa naik, jatuh jam.
Tadinya cuma mau mangkas doang gitu, ntar bawanya ntar besok pagi lagi gitu.
Cuman waktu naik jam 2 jatuh, ingat-ingat maghrib, jauh lagi.
Kalau kondisi matanya Bapak katanya juga. Oh.
Ini kondisi Bapak yang ini, tapi yang sebelah ini kena itu.
Kena ranting bambu waktu inderlah gitu kan, nyegat-nyegat gerombolan di hutan gitu.
Pada malah ada yang.
Ikut sama kita kan dari Batalion 302, Kopral Sakri dan Kopral Syukur sama Kopral Romli.
Itu sama sekali nggak kelihatan, Bu.
Ini cuman remeng-remeng.
Kalau ini ya mungkin udah lamur gitu.
Kisah Abbas telah ditayangkan akhir tahun 2022 lalu.
Dan menginspirasi sahabat baik untuk turut berbagi.
Melalui platform perbuatbaik.id.
Tim Berbuat Baik pun berkesempatan untuk menemuinya di kampung halaman.
Di Desa Sukamaju, Kecamatan Pager Ageng, Kabupaten Tasikmalaya.
Sejak menerima manfaat dari Sahabat Baik, hidup Abbas kini sedikit berubah.
sebagian hasil donasi yang diberikan oleh perbuat baik
Telah dimanfaatkan Abbas untuk membuka warung kecil-kecilan di teras rumahnya.
Kenapa kok kepikirannya buka warung? Ya.
Supaya jangan sampai ke uang yang dikasih sama kakek.
Jangan sampai habis.
Gitu.
Jalanin gitu. Kalau dibikin usaha kan nanti ada keuntungannya, Ya, ada lebihnya.
Juga kan di usia usia tua ini tuh pengennya kita usahanya tuh lebih ke keluarga.
Dan nggak lagi keliling untuk jualan dan lain-lain ya, Bah ya.
Karena memang Abah juga sudah lansia.
Jadi pengennya tuh kita memang bukan usaha buat Abah.
Biar Abah bisa di rumah terus, istirahat.
Jadi biar nanti keluarganya yang menjalankan gitu ya, Bah ya. Amin. Selain warung, donasi yang telah diterima Abbas.
Digunakan untuk modal membuat usaha kue pangsit bagi anak ketujuh Abbas. Awalnya, anak Abbas bekerja sebagai karyawan di perusahaan di Tangerang. Kini, modal digunakan agar lebih bisa mandiri dan menambah penghasilan keluarga.
Setiap satu bungkus kue pangsit dihargai Rp1.000.
Kue kue ini dititipkan di beberapa warung.
Dalam seminggu, anak Abbas bisa menjual lebih dari 150 bungkus.
Abbas menyadari bahwa meski telah usia lanjut.
Kebutuhan hidupnya dan istri serta anak dan cucunya masih banyak yang harus dipenuhi.
Untuk itu, memanfaatkan donasi sebagai modal membuka ladang usaha baru.
Menjadi strategi untuk bertahan hidup di sisa usia.
Terlebih istri Abbas, Oci.
Yang berusia hampir 70 tahun menderita sakit.
Matik 2 tahun terakhir.
Hingga tak bisa berjalan.
Beruntung, 2 bulan terakhir Oci sudah bisa kembali berjalan dan beraktivitas.
Oci masih harus rutin berobat ke klinik agar penyakitnya mereda.
Kakek Abbas, ini kita dari Berbuat Baik sudah menyerahkan seluruhnya ya, Kek ya.
Sekitar 30.100.000.
Nah, kakek selanjutnya harapannya apa nih untuk keluarga?
Harapannya mudah-mudahan nenek cepat diangkat penyakitnya.
Disehatkan lagi dan anak-anak soleh solehah paling berbakti kepada kedua orang tua.
Tenaga di tubuh Abbas memang boleh semakin berkurang.
Namun semangatnya tak pernah surut.
Abbas adalah gambaran kepala keluarga sejati yang tak mau berpangku tangan.
Kepada orang seperti Abbas, rezeki akan selalu datang.
Tak selalu berupa materi.
Namun ketentraman di tengah keluarga.